Pemerintah memulai program vaksin COVID-19 tahap 2.
Sedangkan kasus terkonfirmasi COVID-19.
Sudah melampaui angka 1 juta kasus.
Satu juta kasus menjadi angka tertinggi di Asia Tenggara.
Kita akan membahasnya bersama Kepala Departemen Epidemiologi.
Fakultas Kesehatan Masyarakat Indonesia.
Atau Universitas Indonesia.
Selamat siang, Mbak Dea. Baik, alhamdulillah.
Alhamdulillah Pak Miko, ini kita tahu bahwa vaksin
Sudah mulai disuntikan ke sejumlah tenaga kesehatan.
Kemudian juga ada tokoh-tokoh masyarakat.
Yang kemudian juga mendapatkan vaksin.
Bahkan hari ini sudah yang dosis yang kedua.
Kita tahu bahwa angka penularannya begitu tinggi.
Positivity rate kita di atas 30%, 6 kali WHO.
Tapi juga ada vaksin.
Anda melihat apakah optimisme vaksin ini
Kemudian membuat masyarakat kendor?
Jadi masyarakat harus tahu bahwa.
Pertama, vaksin yang digunakan di Indonesia adalah double dose.
Artinya akan dua kali pemberian.
Satu kali pemberian tetap menimbulkan antibodi.
Tapi dosisnya atau kadarnya di dalam tubuh.
Belum pada level yang memproteksi.
Kemudian pemberian kedua, dosis kedua.
Adalah dalam rangka upaya meningkatkan kadar.
Kadar antibodinya di dalam tubuh.
Kemudian dengan pemberian kedua.
Maka kadar antibodi dalam tubuh.
Melewati kadar atau level antibody yang memproteksi.
Di dalam tubuh kita.
Oleh karena itu kita perlu dua kali.
Nah, kalau belum dua kali.
Belum bisa melindungi tubuh kita dari infeksi.
Nah, kemudian vaksin efikasinya.
Kemudian akan mungkin ada yang.
Menimbulkan antibodi pada level yang terproteksi.
Ada yang pada level yang belum.
Terproteksi meskipun sudah dua kali.
Artinya ada kaitannya efikasi vaksin.
Dengan tertularnya pasien yang sudah diberikan vaksin.
Kita kalau lihat efikasi beberapa vaksin.
Misalnya sebut saja seperti Pfizer, BioNTech di Amerika.
Lebih rendah?
yang efekasinya lebih rendah
Sangat berbeda.
Vaksin Sinovac pun juga berbeda.
Pada saat diberikan di Turki.
Pada saat di Brasil.
Jadi di Indonesia ini lebih tinggi dari di Brasil.
Itu amat tergantung.
Virulensinya atau virus yang beredar di negara tersebut.
Atau sangat bergantung pada insidensinya.
Di kalangan populasi negara itu.
Di Indonesia menurut saya.
Insidensinya atau virus yang beredar di lingkungan kita itu cukup banyak.
Sehingga kalau kita diimunisasi.
Pada uji klinik fase 3 yang dilakukan di Bandung.
Ada saja orang yang terinfeksi COVID-19.
Bahkan ada orang yang tidak disuntik.
Kemudian punya antibody.
Itu pada orang-orang yang di Bandung.
Ya, itu berarti ya mereka yang tidak disuntik.
Menimbulkan antibodi.
Itu adalah orang-orang yang terinfeksi COVID-19.
Cukup menarik karena ada beberapa orang.
Yang kemudian masih tertular COVID-19.
Setelah suntikan yang pertama.
Sesaat lagi Anda jangan ke mana-mana, Pak Miko dan pemirsa.
Tahan dulu karena sesaat lagi kita akan bahas soal
Mengapa positivity rate di Indonesia masih tinggi?
Dan hingga kemarin mencapai angka lebih dari 1 juta kasus.
tetaplah bersama kami di after sepuluh
Kita masih bersama Kepala Departemen Epidemiologi Fakultas Kesehatan Masyarakat Universitas Indonesia.

Atau kekebalan kelompok. Tapi kita akan lihat bahwa positivity rate kita 6 kali dari ambang batas WHO. Anda melihat intervensi regulasi yang dikeluarkan oleh pemerintah apakah sudah cukup untuk bisa menekan penularan? Iya, kasus COVID kumulatif kita sudah melebihi 1 juta. Jadi itu merupakan kasus.
Program penanggulangan COVID-19. Apa yang kurang harus kita perbaiki.
Menurut saya mulai dari tes ya harus diperbaiki.
Di desa-desa masih kurang.
Jangan-jangan nanti di kota hilang, di desa akan timbul begitu.
Kemudian isolasi yang belum sempurna.
Baik itu isolasi di rumah sakit maupun isolasi di rumah sendiri begitu atau mandiri.
Karantina tidak dilakukan begitu.
Orang yang kontak terhadap kasus harusnya dikarantina sebelum boleh ke masyarakat gitu.
Sebelum hasilnya positif.

Sebelum hasilnya keluar dia harus dikarantina.
Kemudian kontak tracing.
Kontak tracing kita pada bulan April itu 20 sampai 30 setiap kasus bisa di tracing siapa yang kontak.
Tapi sekarang cuma 2 sampai 10.
Itu harus diperbaiki.
Kemudian pelayanan kesehatan sekarang hampir penuh.
Pada daerah-daerah merah atau provinsi merah atau kabupaten merah atau kota merah.
Atau orange, bahkan semua fasilitas pelayanan sudah hampir penuh.
Ini menakutkan Indonesia.
Padahal itu Jawa dan Bali. Iya.
Di mana rumah sakit yang harusnya tidak penuh, itu sudah penuh.
Nah, oleh karena itu menurut saya vaksinasi itu belum pasti akan ada.
Logistik vaksinnya sampai sekarang baru ada 3 juta dosis.
Kemudian ada 15 juta dosis itu akan diproduksi oleh Bio Farma.
Ya, bahan mentahnya sudah datang.
Dan baru akan diproduksi kira-kira satu bulan lagi.
Berarti datangnya di tanggal 15 Januari, kemudian akan selesai mungkin tanggal 15 Februari.
Dan itu kalau cepat.
Dan yang lainnya dari 600 dosis sekarang.
Kalau dulu sebelum menteri yang baru itu 300 juta dosis yang dijanjikan.
Tapi menteri yang baru bisa menjanjikan 600 juta dosis.
Jadi kalau 600 juta dosis akan selesai dalam waktu kalau menteri yang lama 15 bulan.
Apakah menteri yang baru belum menjanjikan waktu berapa lama akan selesai.
Tapi masalahnya adalah 3 juta dosis untuk frontline, untuk petugas kesehatan.
Bukan izin edar dari resmi dari Badan POM.
Dengan skema penggunaan EUA akan diberikan pada petugas kesehatan.
Menurut saya itu akan berhasil baik.
Karena itu ada petugas kesehatan.
Jadi menurut saya planning terhadap vaksinasi di Indonesia harus clear.
Allotmentnya atau jalan panjangnya.
Sehingga penanggulangan COVID-19 juga jalan panjangnya akan

Menurut saya seperti itu, Mbak.
Salah satu penanggulangannya juga PPKM.
Ada 7 daerah di Indonesia yang menjadi daerah dengan aturan PPKM.
Tapi nyatanya kita tahu sekarang penambahan kasus perharinya di atas 10.000.
Apakah PPKM ini hanya aturan yang kemudian hanya dikeluarkan tapi tidak dilakukan?
Hal yang kemudian membatasi benar-benar kegiatan masyarakat.
Ya, jadi sebenarnya dalam bahasa Inggrisnya cuma dua opsi pembatasan kegiatan masyarakat.
Opsinya adalah lockdown atau social distancing.
Kemudian social distancing di Indonesia, kemudian di Indonesia kan PSBB begitu.
Social distancing ada ringan, sedang, dan berat.
Seharusnya pada kondisi wabah yang belum menurun.
Apalagi dengan positivity rate.
Yang tinggi itu menunjukkan wabahnya sedang meningkat-meningkatnya.
Harusnya itu melakukan social distancing sedang atau berat.
Atau kalau social distancing berat itu sama dengan lockdown begitu.
Jadi hampir sama dengan dokter.
Paling bagus adalah social distancing berat.
Kemudian kalau paling tidak harusnya social distancing sedang.
Nah, di kita tuh ada PSBB, ada PPKM.
PSBB itu.
Aturannya atau perundang-undangannya diatur dalam peraturan pemerintah.
Nah, kebetulan PPKM itu diatur dalam Permendagri.
Jadi itu menurut saya menjadi susah.
Begitu, karena PPKM sebenarnya adalah PSBB yang keluar dari aturan PSBB menjadi PPKM.
Diistilahkan PPKM supaya tidak sama dengan PSBB.
Dan susah memberikan batasan yang sama dengan PSBB.
Kalau sama dengan PSBB akan kemudian kenapa jadi peraturan yang berbeda begitu.
Jadi menurut saya di Indonesia menjadi susah secara peraturan dalam melaksanakan PSBB.
Harusnya PSBB sedang begitu.
Harusnya sosialisasi sedang.
Maka itu dilakukan PPKM.
PPKM sebenarnya PSBB tapi PSBB sedang ke arah ringan begitu.
Dan itu tidak cukup buat negara ini yang sedang wabah.
Kemudian sedang meningkat meningkatnya.
Kemudian tidak akan berhasil dalam mengurangi pertambahan kasus COVID di Indonesia.
Kalau misal tadi Pak Miko menjelaskan bahwa social distancing saja kalau sudah begini jumlahnya penularannya sudah cukup masif.
Sudah tidak bisa, apa langkah jangka pendek yang bisa diambil pemerintah?
Memang jika memang ingin.
Benar-benar memutus rantainya?
Jadi rantai penularan bisa diputus dengan melakukan hal yang baik berdasarkan kontak tracing.
Dari kontak tracing kita ketahuan apa klaster yang terbanyak.
Maka klaster yang terbanyak itu harus diintervensi supaya klasternya hilang.
Kalau kluster keluarga itu banyak seperti di DKI Jakarta.
Maka keluarga-keluarga itu harus dilakukan intervensi.
Bagaimana memutus rantai penularannya?
Ya, kita lihat tadi dari hasil kontak tracing begitu, Mbak.
Kemudian kalau itu angkutan ya kita lihat bagaimana memutus rantai penularan melalui angkutan umum begitu.
Kalau itu pasar, kita lihat bagaimana melakukan intervensi di pasar.
Jadi kita tata pasarnya, kita tata angkutan umumnya, kita tata pemukiman di masyarakatnya.
Kalau itu tidak memungkinkan ya maka kalau pemukiman tidak memungkinkan.
Maka pemerintah harus wajib menyediakan fasilitas isolasi oleh pemerintah.
Kayak di Padang, menurut saya Provinsi Padang itu dari awal mereka menyediakan fasilitas isolasi untuk pasien COVID.
Dari Maret 2020 mereka menyediakan fasilitas isolasi oleh pemerintah daerah.
Artinya 3T tetap harus jalan ya Pak?
kalau menurut saya jakarta telah melakukan

Menurut saya Jakarta terlambat.

Semua provinsi terlambat kecuali Padang, begitu.
Baik, baik, baik.
Semoga provinsi lain juga bisa segera cepat mengambil langkah seperti di Padang, Sumatera Barat.
Penting 3T dan masyarakat 3M. Terima kasih Pak Tri Yunis Miko Wahyono sudah meluangkan waktu untuk kami di After 10.